Informasi berikutnya seputar haji, Kamis 24 Agustus menjadi hari terakhir pemberangkatan.
Jemaah haji asal Jambi ke Tanah Suci. Dalam pemberangkatan kali ini, 4 calon haji batal.
Berangkat, satu orang meninggal dunia, sedangkan tiga calon haji lainnya mengalami sakit. Sebanyak 200.
Orang calon haji dari tiga kabupaten di Jambi ditambah 5 orang petugas haji diberangkatkan.
Pada Kamis kemarin. Usai mengikuti berbagai rangkaian persiapan keberangkatan di Asrama
Haji Antara Jambi, jemaah calon haji bertolak dari Bandara Sultan Taha Jambi menuju embarkasi Batam.
Yang tergabung dalam kelompok terbang 26. Diperkirakan pada Jumat dini hari waktu setempat,
Jemaah haji asal Jambi ini tiba di Tanah Suci bergabung dengan para jemaah calon haji Indonesia.
Lainnya untuk melaksanakan rangkaian kegiatan ibadah haji. Kalau total keseluruhan itu 2.919, tambah yang mutasi masuk 3 orang, jadi 4 orang, jadi 2.923 orang. Sejauh ini.

Yang ada kendala semuanya sudah siap untuk diberangkatkan. Dan untuk mengetahui persiapan pemberangkatan kloter terakhir.
Embarkasi Pondok Gede, sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Nadia Laras.
Di sana. Selamat siang Nadia, apakah dalam pemberangkatan kloter terakhir ini masih ada
Permasalahan yang dihadapi jemaah haji. Ya, selamat siang Anissa. Memang betul saat ini saya
Tengah berada di Asrama Haji Pondok Gede begitu, dan bisa saya laporkan bahwasanya dari total
memang tidak ditemukan masalah berarti seperti itu

Kloter terakhir yang akan berangkat nanti merupakan jemaah haji yang riskan terkena penyakit berat begitu.
Untuk warna merah merupakan warna yang paling parah begitu karena usia jemaah haji yang memakai gelang berwarna merah.
Merupakan 60 tahun ke atas dan memiliki resiko penyakit sangat parah.
Dan menjadi catatan saya juga di sini dari 378 jemaah calon haji.
Yang akan berangkat 197 orang di antaranya merupakan jemaah calon haji asal DKI Jakarta.
Dan 181 sisanya merupakan jemaah calon haji dari Provinsi Banten.
Saya juga sempat menerima informasi bahwasannya akan ada tambahan satu orang calon jemaah haji.
Yang akan bergabung di kloter terakhir ini.
Jemaah tersebut merupakan jemaah kloter 51 yang sebelumnya tidak sempat berangkat.
Begitu karena anemia dan kekurangan darah sehingga perlu dilakukan transfusi darah.
Pada hari ini kesehatan dari calon jemaah haji tersebut sudah dinyatakan siap berangkat.
Dan insya Allah akan bergabung dengan kloter terakhir yang akan berangkat pada dini hari nanti.
Yaitu pukul 2.05 dari Bandara Soekarno-Hatta menggunakan maskapai Garuda.
Ya, Nadia, Anda tadi menyatakan bahwa memang tidak
Ada kendala berarti begitu, namun bagaimana evaluasi dari PPIH terkait pemberangkatan jemaah calon haji?
Yang selama ini dilakukan di Pondok Gede?
Ya, baik Anissa, untuk evaluasi sendiri mungkin akan dilaksanakan sekitar satu minggu setelah kepulangan begitu.
Jadi untuk saat ini memang pihak penyelenggara ibadah haji belum bisa menyampaikan apa saja kekurangan.
Maupun catatan-catatan khusus yang menjadi perhatian mereka.
Namun nanti bisa disampaikan lebih lanjut dan kita juga akan tetap mengabarkan.
Apa saja yang akan dikerjakan atau menjadi kegiatan lebih lanjut hari ini dari calon jemaah haji.
Yang bisa saya sampaikan mungkin nanti pada malam hari jemaah akan boarding begitu.
Dari pukul 9 malam nanti sesudah selesai melakukan sholat isya berjamaah.
Nanti sore hari ini, yaitu selepas azan asar, mereka akan melakukan manasik haji di Ka'bah belakang saya.
Miniatur Ka'bah yang ada di belakang saya. Dan jemaah haji rencananya juga akan menerima tausiah dan mengaji bersama.
Baik, terima kasih Nadia Laras atas laporan langsung Anda dari Pondok Gede, Jakarta.